Inilah nasi goreng yang dipadukan dengan bumbu rawon.
Sajian yang satu ini kini menjadi menu baru yang sangat lezat.
Untuk membuatnya cukup mudah.
Bumbunya pun sama dengan ketika membuat nasi goreng pada umumnya.
Seperti bawang putih, cabai, garam, telur, sayuran, daging sapi, dan gula serta penyedap rasa.
Dan tentunya ditambah bumbu rawon.
Saat membuat, pertama panaskan minyak, kemudian goreng telur dengan bawang putih.
Aduk-aduk sampai matang, kemudian campur dengan bumbu rawon.
Setelah merata, baru nasi dimasukkan, tambahkan gula, garam, dan penyedap rasa.
Selain nasi goreng rawon, sajian nasi goreng yang satu ini tak kalah nikmat.
Namanya nasi goreng tumpeng merah putih.
Menu yang disajikan di salah satu kedai di Jepara, Jawa Tengah ini begitu menggugah selera.
Menurut pemilik kedai, proses pembuatan sajian spesial ini harus digoreng secara terpisah.
Di mana untuk yang bagian tengah hingga atas tumpeng menggunakan kecap.
Sedangkan yang tengah tumpeng hingga bawah tanpa menggunakan kecap.
yang bagian tengah hingga bawah tanpa menggunakan kecap
Nasi goreng tumpeng merah putih ini disajikan khusus untuk menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Pada momen kemerdekaan ini, Sofan berharap UMKM yang sempat terpuruk akibat pandemi selama 2 tahun terakhir.
Bisa kembali bangkit lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.